Pemerintah hari ini mengumumkan jumlah kasus baru mencapai 1.624 orang.
Ini adalah penambahan kasus positif tertinggi sepanjang COVID di Indonesia.
Sayangnya sejumlah orang, mungkin Anda juga, mulai abai, mulai santai dalam menerapkan protokol kesehatan sehari-hari kepada diri sendiri atau kepada orang sekitar.
Kasus baru bertambah, sekarang masih mau abai.
Ada beberapa faktanya nih kalau masih nggak percaya.
Kita lihat ya, ini dia perkembangan kasus COVID-19 pada 5 hari terakhir.
Jadi sejak 28 Juni, 29 Juni, 30 Juni, dan 1 Juli.
Kita lihat 28 Juni ya, rata-rata penambahannya sekarang sudah 1.000 lebih.
Kemudian 30 Juni nambahnya 1.200.
Ini udah mulai naik nih.
Kemudian 1 Juli.
ini kemarin udah naik lagi seribu tiga ratus delapan puluh lima
saya kira ini akan menjadi rata rata ya paling tinggi seribu tiga ratus delapan puluh lima
Tapi ternyata bertambah hari ini yang tertinggi sejak bulan Maret menjadi 1.624 orang yang dikonfirmasi positif oleh COVID-19.
Ini jumlah penambahan kasus tertinggi.
Dan sejauh ini pemerintah, tadi juru bicara percepatan penanganan COVID-19 mengatakan juga sudah melakukan tes yang masif.
Dan sejauh ini pemerintah sudah melakukan tes terhadap 503.132 orang.
Ini adalah jumlah orang yang sudah dites menggunakan swab ataupun tes secara molekuler.
Jadi seperti ini ya. Jadi angkanya ini nggak main-main, angkanya tidak dimanipulasi, penambahannya jumlahnya sudah rata-rata di atas.
Oke, ini faktanya sekarang.
Ada di sini, di depan mata Anda dan Anda bisa melihatnya.
Oke, kita lihat sekarang.
Apalagi sayang sekali ternyata ketika semuanya sudah terbuka, semuanya sudah agak loose, semuanya santai, angkanya naik dan kerumunan masih terjadi.
Ini real dan kita tahu beberapa saat lalu viral.
Ingat Car Free Day di Jakarta yang sempat viral, Bundaran HI sempat padat sekitar 2 minggu lalu.
Kemudian pemerintah DKI Jakarta sudah menerapkan kebijakan.
Oke, Car Free Day tidak terpusat di Jalan Sudirman.
Tamrin, tapi disebar nih, kita sebar ke 32 kawasan.
Bisa dilihat gambarnya, ke-32 kawasan ada 5 wilayah kota.
Tapi ternyata banyak yang masih abai dengan Car Free Day di Jakarta.
Kita lihat seperti apa.
Ada yang nggak jaga jarak.
Kemudian masih ada yang tidak pakai masker.
Padahal sudah bolak-balik disampaikan.
Oke, sudah terus disampaikan.
Oke, kita lihat gambarnya ini di layar besar ya.
Oke. Masih ada yang nggak pakai masker, masih ada berdempet-dempetan, sepedaan kerumunan, ngetem rame-rame.
Ada yang bawa balita, padahal sudah disampaikan.
Balita dan lansia di atas 60 tahun dilarang.
Sangat sangat diberikan petunjuk oleh pemerintah agar menghindari kerumunan.
Tapi tetap yang masih keluar.
Oke, kita lihat yang berikutnya ya.
Itu salah satu contoh ya.
Berikutnya di lapangan Tanah Merah di Cipayung, Depok, 30 Juni.
Kita lihat nih gambarnya seperti apa.
Ini terjadi di Depok, di lapangan Tanah Merah, Jalan Pertanian Cipayung, Depok.
Ini ada puluhan warga.
Memang sih enak ya keluar, menghirup udara segar, sore-sore gitu ya.
Tapi akan menjadi sia-sia kalau misalnya setelah nongkrong.
Setelah keluar, setelah menghirup udara segar, pulangnya bawa virus.
Oke, Satpol PP Kota Depok sudah berulang kali menutup lokasi ini.
Tapi warga selalu kembali memadati ini.
Padahal di Kecamatan Cipayung ini tempat lapangan ini berada ya.
Ada 11 kasus aktif COVID-19.
Nggak main-main, ada kasus yang aktif.
Oke, itu di Depok.
Bagaimana di Bogor yang juga ramai?
Oke, di Bogor yang juga ramai karena sekali lagi ini
Ini di Desa Cibunian, Kecamatan Pamijahan ya.
Kita lihat gambarnya seperti apa.
Ini sudah viral juga.
Pasti semuanya juga sudah melihat.
Ada kerumunan, ada hajatan.
Berarti logikanya pasti akan ada kerumunan.
Apalagi ada Raja Dangdut.
Gugus tugas penanganan COVID-19 di Kabupaten Bogor kemudian memutuskan akan menggelar rapid test untuk para penonton.
Kegiatan ini juga melanggar PSBB Bogor hingga masuk ke penyelidikan oleh pihak kepolisian.
Virusnya masih ada.
Angkanya terus naik.
Lalu apa yang harus dilakukan?
Menghilangkan resiko sudah pasti nggak mungkin karena virusnya masih ada.
Selama vaksinnya belum ada, selama obatnya belum ada, itu berarti nggak mungkin menghilangkan resiko.
Yang bisa dilakukan adalah mengurangi resiko.
Dengan cara apa?
Tidak ada pilihan lain.
Mulai dari diri sendiri dulu.
Kemudian menyebarkan pengaruh kepada orang-orang terdekat Anda ya.
Karena paling tidak minimal diri sendiri dulu deh.
Kalau diri sendiri udah nggak bawa virus, pasti nggak nyebar ke yang lain-lain.
Dari jurnal The Lancet, mereka sudah melakukan penelitian ya.
Virusnya bisa spread out, virusnya bisa keluar.
Berikutnya, menggunakan masker.
Menjaga jarak ini ya.
Sekali lagi ini angka.
Kemudian sudah di.
Lakukan penelitian oleh jurnal yang sahih, jurnal The Lancet.
Masih mau abai?
Masih mau santai?